Kita beralih ke informasi lain, jembatan layang Kodim Kemayoran Jakarta Pusat merenggang akibat rusaknya bagian sambungan jalan.
Kondisi ini membahayakan para pengguna jalan.
Untuk menghindari terjadinya kecelakaan, petugas memasang tanda peringatan agar pengguna jembatan berhati-hati.
Inilah kondisi jembatan layang Kemayoran, Jakarta Pusat.
Permukaan aspal pada bagian sambungan jalan tidak rata akibat sambungan merenggang hingga menimbulkan lubang seperti parit selebar 15 cm.
Dikutip dari detik.com, Direktur Jembatan Ditjen Bina Marga Iwan Zarkasi mengatakan,
Renggangnya jembatan terjadi akibat rusaknya expansion joint atau ruang muai di antara sambungan beton yang biasanya terbuat dari karet.
Kondisi ini tentu membahayakan pengguna jalan, khususnya pengendara sepeda motor.
Untuk menghindari terjadinya kecelakaan, polisi lalu lintas Polres Jakarta Pusat Jumat pagi memasang traffic cone atau tanda peringatan.
Petugas berharap dengan tanda ini pengguna jalan bisa lebih waspada dan berhati-hati, serta bisa menghindari jalan berlubang.
Para pengguna jalan berharap instansi terkait atau pejabat yang berwenang dapat segera memperbaiki bagian jembatan yang rusak agar tidak membahayakan.
Eko Budi, Jakarta.